Dari kabar persiapan jalur mudik,
Jelang arus mudik Lebaran.
Dinas Pekerjaan Umum Provinsi Jawa Timur.
Terus mengejar perbaikan ruas jalan.
Di jalur alternatif penghubung antar kabupaten di Mojokerto.
Sementara petugas kantor unit.
Penyelenggara Pelabuhan Kelas 3 Ketapang, Banyuwangi.
Menggelar uji petik ke sejumlah kapal feri.
Angkutan Lebaran yang sandar di dermaga.
Dinas Pekerjaan Umum Provinsi Jawa Timur.
Sejak sepekan terakhir terus mengebut.
Perbaikan ruas jalan di jalur penghubung.
Antara Kabupaten Mojokerto dan Kabupaten Jombang.
Sejumlah titik ruas jalan.
Di sepanjang 7 km mulai diperbaiki.
Dengan fokus penambalan aspal.
Yang berlubang dan bergelombang.
Jalan raya yang diperbaiki ini merupakan jalur alternatif.
Utama bagi pemudik dari Surabaya.
Menuju Madiun. Untuk menghindari.
Kemacetan panjang di Jalan Raya.
Bypass Mojokerto saat arus mudik Lebaran.
Sementara petugas kantor unit penyelenggara pelabuhan.
Kelas 3 Ketapang, Banyuwangi.
Melakukan uji petik angkutan Lebaran.
Ke sejumlah kapal feri yang sandar di dermaga.
Pengecekan ini meliputi.
Keadaan mesin kapal dan kelengkapan.
Fasilitas penunjang dan keselamatan di dalamnya.
Tidak hanya itu, petugas juga.
Memeriksa dan menghitung kamera CCTV.
Agar memberi rasa nyaman dan aman.
Bagi para penumpang.
Ciptakan suatu pelayaran yang
Terhindar dari kecelakaan tentunya.
Prediksi kami akan meningkat.
Kita siapkan kapal yang benar-benar.
Kegiatan uji petik ini bertujuan.
Untuk meningkatkan keamanan dan keselamatan.
Bagi para pengguna jasa angkutan.
selama mudik lebaran dua ribu delapan belas
Di perairan Selat Bali.